Kita ke informasi lain, Presiden Joko Widodo Jumat sore memberikan penghormatan terakhir untuk mendiang mantan Ketua Umum PP Muhammadiyah Ahmad Syafi'i Ma'arif atau Buya Syafi'i.
Menurut Presiden, Buya adalah sosok yang menjunjung tinggi toleransi.
Presiden Joko Widodo beserta rombongan tiba di Masjid Gede Kauman Yogyakarta sekitar pukul 3 sore.
Seusai tiba di Masjid Gede Kauman, Joko Widodo langsung melaksanakan sholat asar dan mensolatkan jenazah.
Setelah mensolatkan jenazah, Presiden menyampaikan ucapan rasa bela sungkawa untuk segenap kerabat dan keluarga yang telah ditinggalkan.
Menurutnya, Buya Syafi'i merupakan tokoh Muhammadiyah yang teladan dan menjunjung tinggi toleransi.
Jenazah Buya Syafi'i dikebumikan di pemakaman Muhammadiyah di Dusun Donomulyo, Kulon Progo, Yogyakarta. Pemakaman Buya di makam Husnul Khotimah ini sesuai dengan
Almarhum saat masih dirawat di Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Gamping pertama kali dan diperbolehkan pulang.
Sebelumnya, Buya Syafi'i dirawat di Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Gamping, Sleman.
Sejak 14 Mei lalu usai mengalami sesak nafas.
Tim medis menyebut almarhum sempat mengalami henti jantung sebelum wafat.